Pada hari kerja pertama 2022.
Antrian calon penumpang kereta api di Stasiun Bekasi, Jawa Barat tampak mengular.
Demi mengurai antrean, petugas pengamanan yang dibantu tim Satgas COVID-19, TNI, dan Polri.
Membuat tiga jalur penyekatan dengan lima baris calon penumpang.
Penyekatan pertama dilakukan saat calon penumpang berada di dalam stasiun.
Dan penyekatan kedua di depan loket ataupun saat menuju area dalam stasiun.
Penyekatan berikutnya yang berjarak 3 meter dari penyekatan kedua dilakukan di depan pintu masuk.
Jumlah penumpang yang ada di dalam stasiun pun dibatasi hanya 50 orang.
Aja sih, karena sebelumnya juga kayak gini, sebelum long weekend bahkan sampai sana ngantrinya. Cuman kebetulan emang lagi datang lebih cepat aja sih. Apa yang diterapkan sekarang gimana ini tanggapannya? Awal-awal mungkin agak kaget, tapi menurut aku bagus aja sih. Di awal mungkin agak masih berantakan, tapi sekarang-sekarang udah lebih teratur, kayak di dalam tuh emang dibatasi. Dibatasi.
Sementara itu, lalu lintas di sejumlah ruas jalan di ibu kota terpantau ramai lancar Senin pagi.
Di ruas jalan tol dalam kota tidak terlihat adanya kemacetan.
Petugas juga sudah kembali memberlakukan rekayasa lalu lintas kontraflow di ruas tol dalam kota untuk mengantisipasi kemacetan.
Namun, di ruas jalan MT Haryono terlihat.
Di satu titik, tepatnya di bawah stasiun LRT Cawang.
Di ruas Jalan Jenderal Basuki Rahmat menuju Kuningan,
Meski jumlah kendaraan terlihat meningkat, lalu lintas ramai lancar.
Kendaraan yang melintas pada hari kerja pertama 2022.
Didominasi kendaraan roda 2.
Tim Liputan CNN Indonesia.